Petugas Dinas Kesehatan dan Lokapom Kabupaten Tangerang menemukan mie kuning.
Berformalin dan kerupuk berboraks. Temuan ini berdasar hasil pemeriksaan sampel makanan di
Pasar tradisional Kota Bumi Banten dan Swalayan yang berdekatan pada Senin siang. Petugas memeriksa
Dua sampel makanan dari dua tempat tersebut. Di pasar tradisional, sampel makanan yang diambil
Di antaranya mie kuning, ikan asin, dan tahu yang berwarna mencolok. Di pasar swalayan, petugas
Mengambil sampel cincau, sosis, dan bakso siap masak. Usai dilakukan uji laboratorium cepat,
Petugas membawa sampel untuk dilakukan pemeriksaan ulang. Apabila benar-benar positif mengandung zat
Berbahaya, petugas akan melakukan penelusuran tempat produksi bahan-bahan makanan yang diindikasi.
Berbahaya ini. Dari hasil uji baru ketemu mie kuning ya berformalin, tapi kita belum semua karena masih
Dalam proses pengujian, jadi nanti mungkin.
Bahan kimia seperti formalin tentu bisa memberikan efek buruk pada kondisi kesehatan seseorang.
Terlebih jika dikonsumsi dalam jangka panjang. Mengutip cnnindonesia.com, dampak buruk formalin.
Untuk manusia antara lain sakit kepala, radang hidung, mual-mual, serta gangguan pernafasan. Pada
Perempuan akan menyebabkan gangguan menstruasi dan infertilitas. Yang paling parah, formalin juga bisa
Menyebabkan kanker mulut.
Dan tenggorokan. Formalin merupakan cairan pengawet mayat yang digunakan di lingkungan rumah sakit untuk
Mengawetkan sampel jaringan tubuh manusia atau sampel langsung yang diambil pada saat operasi.
Sebelum diperiksa di laboratorium. Tim Liputan CNN Indonesia.